Tapi aku ibunya Intan.
Aku mau Intan tinggal bareng sama aku.
Aku mau Intan ada di sini.
Aku mau Intan.
Aku minta.
Tiara anak aku.
Tapi aku ibunya Intan.
Intan, kamu di mana, sayang?
Kamu harus tinggal bareng sama mama.
Mama kenapa ninggalin aku?
Nanti kalau mama kamu lagi sakitnya di sana gimana?
Mama kamu tuh tinggal sama keluarga kaya.
Mereka pasti bisa membelinya.
jadi intan bisa membelinya
Jadi Intan gak usah khawatir ya, sayang.
Mama kamu pasti baik-baik saja di sana.
Justru sekarang Eyang khawatir sama kamu, Intan.
Apa kamu bisa tinggal berjauhan sama mama kamu?
Mama kamu udah pulang.
Sekarang mama kamu ada di rumah, kamu mau nemenin mama kamu.
Jadi benar ya, Pa.
Tante Naila itu sebenarnya mamanya Tiara.
Tante Naila itu bapak kamu.
Papa selama ini bilang kalau mama kamu udah meninggal.
Papa selama ini juga cari mama kamu.
Sekarang mama kamu ada di rumah.
kamu disini aja nungguin maya

sama tiara ya
Kamu di sini aja nungguin Maya.
Biar mama aja yang pulang.
Sama Tiara ya.
Mama ini capek, Ardi.
Mama pengen ganti baju, bersih-bersih dan sekalian semuanya.
Boleh ya Mama yang pulang sama Tiara ya?
Yaudah, saya mau cobain dulu ya.
Sebentar ya Bu, saya ambil mangkoknya.
Sebentar ya, Bu.
Ini enak banget.
Pasti suka.
Buat Intan mana?
Kan dia juga habis pulang sekolah.
Masa makanan cuma segitu aja?
Aja, mana cukup. Bu.
Intan kan nggak ada di sini, Bu.
Bisa Intan gak ada di sini?
Kenapa dia nggak ada di sini?
Di mana Intan?
Ibu Intan!

Ngamuk begini.
Saya mau Intan.
Ibu.
Istirahat.
gak ada izzan
saya mau tintan begini
Meriah.
Ada di sini. Ya, Bu.

Aku mau.
Bisa.
Enggak.
Kalau Mas Intan yang ngambil Intan.
Kan? Siapa sih?
Pergi.
Ibu ingat.
Nggak.
Aku kembali.
Anak aku Tiara.
Tapi aku ibunya Intan.
Aku mau Intan tinggal bareng sama aku.
Aku mau Intan ada di sini.
Aku mau Intan.
Aku menginginkan.
Ngapain kamu di sini?
Pergi kamu, pergi, pergi, pergi.
Eh, ngapain sih kamu masih ada di sini?
Gak punya rumah emang?
Pergi gak kamu?
Masih aja manggil mama.
Eh, nanti kalau misalkan anak saya udah pulang.
Nanti Tiara nggak mau datang ke sini karena ada kamu.
Mama gak bisa tidur, kamu di mana?
Intan. Di batas keraguan.
Ma. Tersimpan keyakinan. Kamu bukan itu.
Kamu bukan Intan.
Ma, aku emang bukan Intan.
Tapi aku Tiara anak mama.
Aku akan pastiin kamu gak akan bertahan lama di sini.
2 tahun semenjak kejadian perampokan di rumah ibu.
Kamu masih belum bisa melupakan kejadian itu, sayang. Jangan. Enggak. Jangan mendekat. Jangan mendekat. Jangan, jangan, jangan mendekat. Jangan, jangan pergi. Pergi, pergi. Jangan mendekat. Jangan mendekat.
Kamu ini kenapa sih? Mau sampai kapan? Kamu harus move on. Kamu harus lupain kejadian itu. Demi aku.